Enggak sih, cuma ya saya nggak sengaja aja baca chat Kak Rafael di handphonenya Mbak Andin.
Lo buka-buka handphonenya Andin?
Pasti Andin nggak tahu ya.
Angga datang dan merebut surat itu dan terjadilah keributan.
Apa Bu Rosa tahu soal surat tes DNA ini?
Saya tahu soal surat itu.
Dan memang.
Surat itu berisi hasil tes yang tentang siapa identitas Reina sebenarnya.
Dan ternyata saya sangat berbahagia.
Ternyata Rena itu adalah anaknya Roy.
Rena seorang putri Alfahri.
Ikatan cinta antara Reina dan Al itu sangat luar biasa.
Jadi nggak mungkin kalau mereka berdua nggak ada hubungan darah.
Dan waktu pertama kali saya bertemu dengan Rena.
Ya, karena waktu itu Rena juga diadopsi oleh Al.
Karena Al mengetahui bahwa Rena adalah anaknya Roy.
Maka diadopsi oleh Aldebaran.
Dan Aldebaran pertemukan Rena kepada saya.
Dan pertama kali saya ketemu Rena, saya langsung jatuh cinta sama dia.
Dan memang ternyata Rena adalah cucu kandung saya.
Saya sangat bersyukur sama Allah.
Yang telah mempertemukan saya dengan Rena secara tidak sengaja.
Ternyata Bu Rosa tahu soal surat itu.
Dan Bu Rosa juga tahu kalau Rena itu anak Roy.
Apa ini memang kenyataannya seperti itu?
Hasil tes itu sama seperti yang pernah diberikan Aldebaran sama aku.
Ternyata aku yang selama ini ingin terus menyangkal.
Dan belum bisa menerima kenyataan.
Kalau Rena bukan anak aku.
Ya, sekali lagi saya minta maaf karena saya bertanya terlalu ke hal yang sangat privasi.
Gak masalah, sama sekali gak.
Papa.
Kak Rafael ya? Katanya langsung jalan.
Sampai sekarang gak nyampe-nyampe.
Lo udah nunggu lama ya?
Kakak mau pesen minum apa?
Ya Mbak, ada tambahnya lagi?
Ada apa ya, Sa?
Tumben banget nih ngajakin gue ketemuan mendadak.
Iya, jadi gini.
Kak Rafael tuh hari ini bukannya ketemu sama Mbak Andin ya?
Kok lo tau sih?
Kalau gue ketemu sama Andin.
Enggak sih, cuma ya saya nggak sengaja aja baca chat Kak Rafael di handphonenya Mbak Andin.
Lo buka-buka handphonenya Andin?
Pasti Andin nggak tahu ya.
Jadi handphonenya Mbak Andin itu ada di depan saya.
Terus saya baca chatnya Kak Rafael.
Tapi yang jadi masalah, kenapa ada nama saya sama Ricky ya di chat Kak Rafael?
Emangnya Kak Rafael cerita apa aja sih ke Mbak Andin soal saya sama Ricky?
Emang Kak Rafael tahu apa aja?
Sa, gue udah tahu semuanya.
Gue juga tahu kok.
Kalau lo ketemuan sama Ricky.
2 minggu lalu di rumahnya Ricky.
Dan gue juga tahu.
Setelah lo pergi dari rumahnya Ricky.
Terjadilah kebakaran itu.
Dan lo diduga sebagai pelaku kebakaran itu.
Kok Kak Rafael tahu itu?
Kak Rafael tahu dari mana?
Gue itu sepupunya Ricky.
Sebenarnya apa yang terjadi dengan kebakaran rumah Anda?
Apa benar Elsa yang menyebabkan itu semua?
Kenapa Anda tidak melaporkan Elsa ke polisi?
Bukan urusan lo kan?
Jelas urusan saya.
Karena saya yakin Anda pasti bekerja sama dengan Elsa.
Untuk menipu saya dan keluarga saya dan mengagalkan penyelidikan saya terhadap Elsa.
Gue bener-bener gak paham sama arah.
aku juga gak paham
Paham.
4 tahun lalu.
Anda tidak menghamili Elsa.
Yaudah kalau gitu saya duluan ya Nino.
ya hati hati bursa terima kasih ya
Kenapa Nino ingin tahu soal tes DNA ini ya?
Nanti sampai di rumah aku coba tanya ke Al deh.
Indira? Ada apa ya?
Kenapa Anda diam?
Susah untuk menjawab.
Lebih baik Anda sekarang berkata jujur kepada saya.
Karena di sini saya sangat merasakan ada hal yang janggal.
Tiba-tiba Anda datang mengaku sebagai orang yang mengambil.
Sedangkan bukti Anda cuma foto.
Bisa membuat foto editan seperti itu.
Jadi jangan pernah main-main dengan saya.
Sekarang saya minta Anda berkata jujur.
Dan mengaku kepada saya.
Kalau Anda bekerja sama dengan Elsa.
Orang ini nggak bisa diremehkan.
Gue harus lebih hati-hati.
Kenapa lo ribet banget ngurusin Elsa hamil sama siapa?
Gak ada gunanya juga kan.
Itu semua sangat berguna buat saya.
Karena itu semua.
ada hubungannya dengan nyawa adik saya

Nyawa Adit.
Ya. Elsa tidak cerita.
Enggak.
yang saya sudah ceritakan
Adiknya. Adik.
Meninggal 4 tahun yang lalu.
Meninggal karena dibunuh.
Istri saya.
Dituduh sebagai pembunuh.
Padahal istri saya tidak bersalah.
Dan tidak ada satu orang pun yang percaya dengan istri saya.
Dan istri saya didakwa selama 4 tahun penjara.
Dan saya menemukan bukti baru.
Kalau Elsa dengan Roy itu dekat.
Dan ada kemungkinan.
Elsa itu hamil anak adik saya.
Dan ada kemungkinan besar juga.
Ketika adik saya meninggal.
Elsa sempat bertemu dengan adik saya.
Kalau memang benar adik saya menghamili Elsa.
Dan adik saya tidak mau bertanggung jawab.
Kemungkinan besar Elsa marah.
Dan nekat untuk membunuh adik saya.
Dan semua analisa saya ini patah ketika.
adik saya meninggal
ada satu orang yang mengatakan
elsa itu menggigil
Elsa.

anda muncul dan mengaku sebagai orang yang menghamili elsa
Ini semua sangat aneh.
Dan jujur saya sangat curiga.
Kalau Anda bekerja sama dengan Elsa.
kalau memang benar
Kalau memang benar.
Anda adalah orang yang menghamili Elsa.
Tolong berikan bukti yang sangat akurat kepada saya selain foto Anda dan Elsa waktu itu.
Supaya saya percaya dengan Anda.